Kegiatan bertukang seperti mengukur, memaku, hingga memotong kayu.
Memang sekilas menjadi kegiatan khusus bagi orang dewasa.
Tak hanya aspek detail, tapi juga soal keamanannya.
Sehingga membuat kegiatan ini seakan tak ramah anak.
Tapi di tempat yang saya kunjungi ini,
Urusan bertukang juga bisa dilakukan oleh seluruh keluarga, termasuk anak-anak loh.
Nah, buat amatiran seperti saya yang memang tidak pernah melakukan kegiatan bertukang seperti ini,
Ada baiknya juga saya menggunakan sejumlah alat standar keamanan.
Misalkan seperti apron untuk menutupi kotoran di baju.
Terus kemudian kacamata seperti ini, menghindari yang mungkin akan banyak serpihan kayu.
Dan juga ini sepertinya headphone sih.
Untuk mengurangi gangguan suara.
Apalagi pakai alat-alat elektronik seperti ini.
Sekilas seperti tukang kayu profesional ya.
Soal peralatan, tenang, sudah disediakan kok.
Ada dua potong balok kayu tipis di depan saya yang siap digunakan.
Langkah pertama, ukur dulu rangka besinya.
Lalu urusan motong-memotong ada mesinnya nih.
Tenang, akan diajarkan dulu kok cara menggunakannya.
Dan tentunya tetap dalam pengawasan.
Ada tips sedikit nih soal memotong kayu.
Potongan kayu sedikit bergeser dari garis yang dibuat.
Agar kepanjangan kayu yang diinginkan tidak terpotong.
Nah, ini saya mau akan potong kayu.
Tapi saya akan paskan kayu dengan mata pisaunya dulu ini Mas ya.
Jangan lupa safety-nya di unleash. Oh iya.
Nah, setelah pas seperti ini, baru saya pakai dulu ya, biar nggak berisik.
Bye.
Yeay, pemotongan pertama berhasil.
Setelah dipotong, permukaan kayu dihaluskan dengan amplas.
Baru setelah itu susun kayu sesuai desain yang dibuat.
Tada! Eits, belum jadi sih.
Masih ada langkah terakhir, yaitu memberi lapisan cat varnish.
Agar warnanya lebih menarik.
Yeay, jadi deh meja kayu sederhana ala Bram.
Nah, akhirnya karya pertama Bram jadi.
Ya agak biasa aja sih.
Bukan cuma perabot rumah tangga seperti meja yang saya buat.
Bisa juga kok buat beragam perabot lainnya.
Seperti kereta dorong, papan beroda, juga tempat mainan anak.
Salah satu tujuannya memang menjadi hiburan edukatif.
Yang bisa dinikmati seluruh keluarga.
Jadi kita tuh sengaja emang kita ngeliat tuh.
Anak-anak kan daripada ke mall atau misalnya main gadget atau gimana tuh kayak.
Apa ya, kita pengen kasih alternatif lah buat anak-anak tuh.
Ini kita bisa megang alat nih yang tadinya nggak off limit tuh buat anak-anak.
Yang nggak bisa main borla, main gergaji listrik.
Nah, di sini kita sediain itu buat anak-anak, justru mereka bisa kayak eksperimen.
Belajar apa namanya, belajar satu hal yang baru gitu-gitu.
Iya banget, soalnya kan selama ini kan tahu sendiri kalau di Jakarta.
Kita tuh mainnya hanya ke mall, mall, dan bingung kalau misalkan anak bosan.
Cari alternatif lain ya akhirnya kita menemukan tempat ini.
Gitu. Tapi ini jadi sarana bonding juga nggak sih?
Bantu anak. Hmm.
Iya, soalnya kan mau nggak mau kita harus bekerja sama.
Mau membuat sesuatu benda tujuan.
Ada tujuan akhirnya gitu loh. Jadi selain mendekatkan diri ke anak juga.
Dapat quality time-nya juga, terus dapat skill tambahan juga.
Gimana, seneng nggak main kayu di sini?
Bikin apa aja bentuknya yang pernah?
Stroller sama skuter sama jualan baju itu doang.

Senang. Senang ya. Pengen bentuk
senang ya pengen bentuk apa sih yang belum dibikin kira kira

Bisa kira-kira dari kayu gini bikin rumah?
Secara psikologis, kegiatan seperti ini bagi anak dapat berdampak positif.
Tak hanya bagi gerak motorik saja, tapi juga kreativitas anak dalam mengembangkan bentuk yang dibayangkan.
Selain itu, adanya interaksi antara orang tua dan anak.
Tak hanya memperkuat ikatan emosional, juga mengajari anak dalam berpikir sistematis.
Kalau kita lihat kan sebetulnya untuk kegiatan pertukangan seperti ini.
Memang lebih tepat ketika anak-anak usianya sudah lebih besar.
Jadi 5 tahun ke atas.
Yang pertama faktor fisiologis ya.
Secara fisik kan kekuatan motoriknya itu lebih baik dibandingkan anak-anak yang usianya balita.
Jadi memang kalau kita mampu untuk mengakomodir di rumah dengan alat yang aman.
Lalu di situ ada proses komunikasi.
Pastinya ikatan emosional antara orang tua dan anak akan lebih baik dan lebih hangat nantinya.
Bram Herlambang, Dwi Prasetyo, Bekasi, Jawa.